lolos menjadi partai politik yang akan bertarung dalam pemilu dua ribu sembilan belas
Partai Solidaritas Indonesia atau PSI mencoba untuk menarik suara dari anak-anak muda.
Kampanye lewat media sosial pun digalakkan sebagai strategi komunikasi politik untuk menjaring suara.
Menawarkan pembaharuan dalam politik, PSI akan mengarungi tahun pertamanya dalam pemilihan umum 2019.
Sebagai partai baru, PSI disebut membawa perspektif baru dalam iklim politik di Indonesia.
Mengusung jargon anti intoleransi dan anti korupsi, Partai Solidaritas Indonesia lolos menjadi partai peserta pemilu 2019.
PSI sendiri resmi menjadi partai yang terdaftar di Kemenkumham sejak tahun 2016.
Pada pemilu 2019, partai ini mendapat nomor urut 11.
Sejak awal kemunculannya, PSI identik dengan partai anak muda atau kaum milenial.
Nama mantan jurnalis televisi Grace Natalie didaulat menjadi ketua umum partai.
Sementara itu, nama Raja Juli Antoni menjabat sebagai sekjen.
Selain kedua nama itu, PSI juga diisi dengan sosok muda lainnya seperti Samar Amani.
Dan intelektual muda dari NU, Guntur Romli.
Ketua Umum PSI Grace Natalie mengatakan dirinya optimistis dapat meraih suara di 2019 dan menawarkan jalan politik yang baru.
Meski belum memiliki suara di parlemen, PSI ikut mendukung pencalonan sejumlah tokoh populer di pemilihan kepala daerah 2018.
Sementara untuk Pilpres 2019, PSI dipastikan mendukung Presiden Joko Widodo walaupun sebelumnya PSI menolak.

Terakhir, pengurus DPP PSI menemui Presiden Joko Widodo di istana dan menuai sejumlah tanggapan miring.
Ketua DPP PSI Samar Amani pun menepis tudingan negatif dan mengatakan opini itu berlebihan.
Tapi yang perlu kami luruskan di sini, pertemuan itu 90 menit.
Dan sebenarnya porsi pembicaraan terkait Pilpres 2019 itu terakhir-terakhir saja.
Tapi ada pembicaraan.
Ada pembicaraan itu. Tapi pembicaraan itu konteksnya bukan strategi pemenangan.
Nggak ada itu pembahasan terkait strategi teknis pemenangan pemilu itu enggak.
Kami merasa upaya penggiringan opini.
Bahwa presiden telah menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan politik praktis dirinya.
Itu terlalu berlebihan, sangat berlebihan.
Toh banyak juga kok tokoh-tokoh politik yang diundang.
Dan banyak hal terkait isu-isu politik praktis yang dikomunikasikan.
ya pak presiden mungkin membangun komunikasi politik
Tapi sekali lagi ini bukan masalah politik praktis.
Ini masalah pendidikan politik, politik kebangsaan yang kita kedepankan.
Dan mereka yang kemudian menuduh kami dan menuduh Presiden Jokowi.
Karena pertemuan ini kami sih melihat ada upaya mendelegitimasi Presiden Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dan upaya untuk kemudian mendelegitimasi PSI sebagai partai politik.
Mencoba menarik simpati anak muda.
Partai Solidaritas Indonesia gencar berkampanye di media sosial seperti Facebook dan Instagram.
Hal ini pun dinilai sebagai bagian dari strategi komunikasi politik partai.
Menghadapi parpol lama dalam kompetisi politik.
Mampukah partai anak muda ini memenuhi target dalam pemilu 2024?
Reinhard Sirait, CNN Indonesia.
Dan bagaimana debut PSI di tahun politik pertamanya?
Untuk menjawabnya saya sudah bersama dengan Grace Natali, Ketua Umum dari PSI.
Selamat malam, Mbak Grace.
Malam Reinhardt. Apa kabar, Mbak?
Sama-sama baik, Mbak Grace. Selamat terlebih dahulu karena PSI akhirnya lolos verifikasi untuk menjadi partai peserta pemilu 2019.
Tapi kalau kita bicara mengenai PSI, Mbak Grace.
Partai ini dikenal sebagai partai anak muda sudah bukan rahasia umum lagi.
Memang campaign sejak awal seperti itu.
Tapi apa kemudian, Mbak Grace, momentum politik yang kemudian menjadi.
Inspirasi ataupun dasar harus ada nih PSI sebagai satu partai baru yang diisi oleh anak-anak muda.
Momentum politik apa yang menginspirasi Mbak Grace?
Pada pemilu 2014 yang lalu kita melihat Pak Jokowi terpilih dan sosok beliau ini kan sangat inspiring.
Artinya dia seorang rakyat biasa, tukang kayu, bahkan katanya pernah tinggal di pinggir kali gitu.
Nobody, bukan seorang anak pendiri partai politik.
Tidak punya kekuatan kapital.
Yang besar, tapi akhirnya dengan demokrasi yang kita miliki di negara ini bisa mengantarkan seorang rakyat biasa menjadi presiden.
Dan ketika dia jadi wali kota, menjadi gubernur, kita melihat bagaimana Pak Jokowi menggunakan kekuasaan yang dia miliki untuk melakukan sejumlah terobosan.
Kita melihat dia mempertontonkan sebuah gaya politik yang di luar daripada template politik pada umumnya.
Jadi itu buat kami sangat inspiring.
Waktu itu tidak hanya Pak Jokowi ya, tapi juga ada serangkaian kepala daerah yang bagus.
Ada Pak Jokowi, Pak Ahok, Pak Nurdin Abdullah, Ibu Risma yang jumlahnya belum banyak.
Tapi udah membuat kita sebagai masyarakat biasa melihat bahwa politik itu bisa jadi keren banget.
Tergantung siapa yang menggunakan.
Dan bagaimana cara mereka menggunakan politik untuk bisa membawa kesejahteraan buat banyak orang atau sebaliknya.
Makanya akhirnya dibentuklah sebuah partai baru untuk menjadi kendaraan politik begitu?
Iya, karena kami percaya Indonesia bisa jadi lebih baik ketika ada semakin banyak orang yang kompeten, yang bagus.
Seperti Pak Ahok, Pak Jokowi, Pak Nurdin Abdullah, Ibu Risma.
Masuk duduk di parlemen, mengisi jabatan-jabatan publik.
Kalau ini bisa diperbanyak, tentu kita akan bisa melihat perubahan yang signifikan di Indonesia.
Jadi itulah modal awal PSI, kami memberanikan diri untuk terjun ke dalam politik.
Dan buat kami ini lebih mungkin kita lakukan pembaruan di politik dan buat satu partai politik yang baru.
Ketimbang bergabung di partai politik lama.
Yang sudah terlanjur punya nilai dan cara sendiri dalam berpolitik.
Susah untuk mengubah yang sudah established.
Artinya ada yang salah dengan partai politik yang lama?
Kalau tadi Anda katakan untuk mengubah yang sudah established, artinya kan berarti ada yang tidak sejalan dengan pemikiran PSI.
Iya, kami punya sejumlah kritik gitu.
Kita tidak maunya kritik ke orang per orang, tapi kepada gaya berpolitik lama.
Yang misalnya ujung dari perpanjangan tangan partai kan di parlemen.
Tetapi orang-orang yang ada di parlemen bagaimana proses perekrutannya?
Kalau di dunia swasta, saya selama dari lulus kuliah gitu ya.
Sampai sebelum masuk partai politik, bekerja di sektor swasta.
Kita terbiasa punya profesionalism.
Ketika seseorang mau direkrut tentu ada prosesnya.
Ketemu HRD, mungkin ada tes tertulis, ada masa percobaan.
Yang profesional begitu.
Iya, ada standar yang profesional.
Mengapa hal yang serupa, profesionalisme di bidang swasta, kita tidak melihat terjadi di dunia politik?
Bagaimana ceritanya seseorang bisa diajukan oleh partai menjadi calon legislatif?
Ini calon legislatif dia akan duduk di parlemen.
Membuat aturan main loh untuk seluruh rakyat Indonesia.
Jadi harusnya dia adalah orang yang teruji dong.
Apa kompetensinya, apa track recordnya selama dia berada di dunia di luar politik misalnya.
Kita harus tahu semua itu.
Karena mereka nanti akan menjadi pejabat publik.
Tidak berhenti sampai di situ, bagaimana pekerjaan anggota dewan itu juga harus terbuka.
Itu menjadi kritikan dari PSI ya terhadap partai-partai lama.
Iya, terhadap politik gaya lama. Politik gaya lama.
Misalnya gini, kita di swasta sudah terbiasa.
Ada KPI, ada evaluasi.
Bahkan untuk teman-teman yang bergerak di bidang advokat gitu ya.
Sebagai advokat, mereka di law firm yang bagus, mereka akan punya pertanggungjawaban per jam.
Setiap jam itu kamu ngapain?
Kita sebagai wartawan, pertanggungjawaban kita per hari.
Bagaimana produktivitas kita di bidang membuat berita dan sebagainya.
itu juga seharusnya ada di partai politik maksudnya dari psi ya
Orang di bidang apa pun kerja profesional di swasta punya evaluasi terhadap kinerja.
Mengapa hal yang serupa tidak kita lihat?
Ada di orang-orang yang ada di parlemen, apakah mereka ke kantor tiap hari?
Apakah mereka kalau sidang itu mereka mengerti bahasannya apa?
Lalu produktivitas mereka sebagai anggota dewan itu bagaimana?
kok kita nggak pernah tahu
Nah, ini yang kita ubah.
Artinya ada politik gaya baru yang ditawarkan oleh PSI.
Politik yang profesional dan transparan.
Di mana kalau mereka sebagai pejabat publik, sekarang ini kita punya anggota DPR RI 560 orang.
Mewakili 252 juta rakyat Indonesia.
Artinya satu orang mewakili jutaan orang.
Jadi harus dong ada keterbukaan bagaimana seseorang bisa sampai di situ.
Dan kinerjanya sebagai anggota dewan juga harus dibuka kepada publik.
Dan publik harus punya apa ya, semacam kekuasaan atau otoritas kalau memang orang ini kinerjanya tidak baik.
Jangan terus-menerus dipertahankan selama 5 tahun.
Tapi harusnya bisa kita recall begitu.
Sama, kita kalau kerjanya buruk di perusahaan apa pun kita bekerja.
Masa iya bos kita akan terus mempertahankan kita kalau kita membuat perusahaan rugi?
Nggak pernah masuk kerja atau telat melulu ke kantor.
Pastikan akan ada sanksi yang diberlakukan kita sebagai karyawan.
Baik, tapi begini Bang Riz.
Sebagai partai baru tentu menawarkan politik gaya baru begitu.
Tapi jargon pembaharuan juga sering sekali digunakan oleh partai-partai yang lama.
Yang kemudian menjadi partai lagi-lagi mengecewakan masyarakat.
Nah, ini kan kemudian menawarkan pembaruan juga satu hal yang jamak ya, Mbak.
Ditawarkan oleh partai partai yang lain juga begitu.
Apa yang PSI lakukan tidak ada partai mana pun yang pernah melakukan.
Sepanjang saya menjadi wartawan.
Sepanjang Republik ini berdiri bahkan.
Kita tidak pernah melihat ada satupun partai yang melakukan proses rekrutmen.
Reinhardt pernah melihat, pernah mendengar di berita di mana pun?
Kita nggak pernah lihat.
Kalaupun ada proses perekrutan sifatnya internal.
Artinya saya ketua umum, kamu sekjen, Ya. Tidak transparan begitu.
Kita rapat internal menentukan siapa begitu kan.
Dan kalau prosesnya tidak dibuka.
Akhirnya kita tidak pernah tahu orang ini benar-benar kompeten atau enggak.
Atau dia hanya membayar sejumlah uang agar dia bisa menjadi wakil rakyat.
Ini kan harus dibuka.
Karena dia akan menempati posisi jabatan publik.
Kalau hanya mau bekerja di perusahaan bapaknya ya terserah deh bapaknya sendiri yang mengatur gitu ya.
Kita nggak peduli.
Tapi karena dia adalah akan menempati jabatan publik.
Maka harus dibuka dong prosesnya dari awal.
Inilah kritik kami dan tidak ada satupun partai yang melakukan itu.
Itu yang dilakukan oleh PSI, transparan, menayangkan lewat platform media sosial begitu. Hanya PSI.
Bahkan perekrutan yang kami lakukan.
Kami mengundang juri-juri independen untuk duduk di situ.
Tokoh-tokoh independen sekelas Pak Mahfud MD, Pak Bibit Samad Rianto, Ibu Mari Elka Pangestu.
Pak Chatib Basri, Mas Gunawan Muhammad, Ibu Clara Juwono, Ibu Natalia Subagjo,
Orang-orang yang kredibel, punya track record yang baik.
Tidak stop sampai di situ, kami juga menyiarkan semua proses ini di semua platform media sosial PSI.
Dan semua prosesnya masih bisa ditonton di YouTube channel PSI.
Proses wawancaranya seperti apa?
Itu kemudian PSI katakan sebagai sebuah transparansi ya.
Tapi membuat partai politik biasanya identik dengan kemudian orang.
Ataupun sekelompok orang.
Seorang elit politik.
Seorang menjadi elit di satu negara.
Apakah kemudian ini juga menjadi pemikiran dari PSI?
Ya buat partai.
Untuk kemudian Mbak Grace menjadi seorang elitis begitu.
Tapi nanti akan dijawab usai jeda, kami akan segera kembali.
prime news akan segera kembali
Saat lagi tetap bersama kami di Prime News Special Interview.
Ketua Umum PSI, Grace Natali.
Bahwa siapa pun ketua umumnya, siapa pun sekjennya, siapa pun donaturnya.
Tidak bisa intervensi dalam proses perekrutan yang kita buat.

Seperti kue ya, manis sekali ingin kemudian diambil oleh orang, kemudian dimakan begitu. Kita konotasikan ke politik tentu mendirikan partai, merebut kekuasaan, menjadi seorang elit. Apakah ini juga kemudian
Karena kalau kita ingin melakukan perubahan, perbaikan sistem.
Kita harus ada di dalam sistem.
Artinya kita bisa merubah undang-undang, membuat kebijakan.
Kalau tidak ya tidak akan bisa berbuat apa-apa.
Saya sebagai media gitu memiliki peran di media.
Atau teman-teman di NGO.
Semua punya perannya masing-masing.
Tetapi selama kita berada di luar sistem.
Kita tidak bisa mewujudkan, merealisasikan perubahan yang kita inginkan.
Karena lagi-lagi kalau mau perubahannya sistemik gitu ya.
Harus masuk ke dalam sistem membuat regulasi.
Oleh karena itu penting untuk kita.
Kalau ingin membuat perubahan harus.
Harus masuk ke dalamnya.
Harus masuk ke dalam.
Kalau ada cara lain untuk berjuang ya, Reinhardt.
Saya akan memilih jalan lain.
Tetapi karena memang satu-satunya cara harus masuk di dalam sistem.
Ya akhirnya saya dan teman-teman memutuskan bahwa kita harus masuk dalam politik.
Kemudian PSI menyasar anak muda, Mbak Grace. Kenapa harus anak muda?
Sebenarnya tidak hanya anak muda.
Tetapi anak muda kita melihat penting karena bagaimanapun mereka ini generasi penerus.
Apalagi generasi milenial nanti jumlahnya akan semakin banyak.
Usia yang produktif akan jauh lebih banyak dibandingkan yang tidak produktif.
Kita sudah nyampe di tahap bonus demografi.
Jadi kalau di dunia swasta.
Berbagai perusahaan korporasi kita lihat yang besar-besar.
itu sudah turun tuh ke generasi yang lain
Generasi kedua, ketiga.
Termasuk di politik saat ini berarti ya?
Justru di politik beda, masih di generasi.
Di generasi pertama. Gitu.
Dan kita tidak melihat ada keseriusan untuk memberikan tongkat estafet kepada generasi selanjutnya.
Yang dilihat secara profesional ya.
Perusahaan keluarga aja kalau hanya mengandalkan keluarga.
Nggak melibatkan profesional bisa hancur.
Saya bisa menyebut misalkan satu merek yang udah lama jamu gitu ya.
Akhirnya bangkrut di generasi ketiga.
Sama halnya, partai politik ini tidak boleh diperlakukan seperti perusahaan keluarga.
Karena dia akan mencetak pemimpin-pemimpin yang akan ada di tataran pejabat publik.
Jadi harus prinsipnya meritokrasi, mencari orang yang terbaik.
Nah, sayangnya kita belum melihat sekarang ada keseriusan dari partai-partai lama.
Yang mulai menciptakan atau komit kepada regenerasi.
Pucuk-pucuk pimpinan masih di generasi pertama.
Anak-anak muda paling hanya ditaruh di sayap-sayap partai.
Tidak punya peran yang signifikan.
Bukankah kemudian karena memang anak muda belum banyak pengalaman misalnya Mbak Grace.
Saya juga misalnya, anak muda begitu kan.
Artinya kan dalam politik tentu apa namanya anak muda ini oke sekarang punya wadah ya.
Di partai juga punya apa namanya, organisasi saya partai untuk anak-anak muda.
Tapi kan untuk kemudian menjabat sebagai pejabat publik kan dibutuhkan juga rekor yang baik.
Rekod yang bagus untuk kemudian dia matang secara politik, matang juga sebagai seorang pejabat.
Tapi kalau nggak pernah dikasih kesempatan, kan nggak akan pernah belajar.
Misalnya ketika PSI pertama kali berdiri, orang-orang pada mencibir dan menganggap kita nggak akan pernah lulus verifikasi.
Karena semuanya anak-anak baru, pengurus harian PSI seluruhnya berusia di bawah 45 tahun dan tidak pernah berpartai.
Jadi sudah umurnya masih kecil-kecil, nggak pernah punya pengalaman di partai lagi.
Mana mungkin kalian lolos verifikasi.
Sampai kita lolos verifikasi pun masih ada yang tidak percaya bahwa kita melalui proses yang sebenarnya gitu kan.
Tapi ternyata dari semua partai yang mendaftar yang

PSI. Padahal yang lain.
Di antara partai-partai baru ya.

Padahal yang lain dari segi umur dan segi pengalaman lebih tinggi jam terbangnya dibandingkan PSI.
Jadi umur tidak menjamin.
Tetapi PSI kita menggandeng tokoh-tokoh yang senior.
Tokoh-tokoh ini bisa menjadi pembina misalnya.
Kami punya di sejumlah daerah begitu ya, yang menjadi pembina adalah orang-orang yang lebih senior.
Mereka yang buka jaringan.
Yang tempat kita bertanya.
Kalau kita sudah mentok, apalagi sama-sama anak muda, sama-sama punya idealisme.
Lalu nggak ada yang mau mundur nih.
Itu yang dia bisa memberikan pencerahan misalnya.
Kira-kira titik tengahnya di mana?
Ini fungsinya orang-orang yang lebih senior tidak kita tinggalkan, tetap kita ajak.
Tetapi kita berikan peran atau porsi yang signifikan kepada anak-anak muda.
Supaya mereka punya kesempatan untuk belajar.
Karena kalau enggak, nanti gimana?
Sementara yang usianya muda nanti akan menjadi banyak secara persentase.
Tapi mereka tidak punya ketertarikan.
Dan tidak punya pengalaman di politik.
Antusias tidak sih Mbak anak-anak muda sekarang?
Kalau melihat dari apa gerakan-gerakan PSI itu kan untuk anak-anak muda.
Tampaknya kan saya juga mengatakan bahwa anak muda itu ya apatis sekali dengan politik.
Nah, ini yang menarik, Reinhardt.
Ketika kami membuka gelombang pertama perekrutan caleg.
Itu kan ada 1.155 orang yang mendaftar dari seluruh Indonesia.
Dan gelombang pertama ini kami buka bahkan di saat PSI belum lulus verifikasi.
Jadi kami belum pasti nih menjadi peserta pemilu.
Jadi ternyata ketika kita membuat suatu proses yang benar-benar profesional dan transparan.
Ternyata yang millennials tuh mau kok mendaftar.
Malah mereka mayoritas dibandingkan yang lainnya dalam gelombang pertama kali kami membuka.
Jadi saya pikir bagaimana caranya kita.
bagaimana cara kita mengenai
Mendekati anak-anak muda ya.
Pendekatannya seperti apa?
Mekanismenya seperti apa?
Kalau memang itu cocok.
Artinya sekarang kita semuanya serba terbuka.
Jadi kalau terus berada di dalam dinding-dinding yang tertutup.
Anak muda nggak akan tertarik.
Mbak Grace, tadi Mbak Grace sempat mengatakan PSI banyak sekali cibiran sejak awal ya.
Bahkan ketika daftar di Kemenkumham dan sebagainya.
Cibiran juga datang ketika ada pihak yang menuding PSI ini.
Di baliknya untuk pendanaan adalah sejumlah konglomerat.
Nah, seberapa jauh kebenaran mengenai ini, Mbak Grace?
Membuktikan bahwa kemudian siapa sih di balik PSI?
bahwa kemudian permukaannya adalah anak anak muda
Tapi kemudian ada juga yang bertanya-tanya begitu.
Bahwa PS ini didanai oleh sejumlah konglomerat begitu untuk pendanaannya.
Tapi ada itu kan berita itu?
Kalau PSI didanai konglomerat, saya dan teman-teman udah nggak pusing fundraising sekarang ya.
Udah tenang, ongkang-ongkang kaki, bisa punya atribut banyak.
Mungkin iklan setiap hari di televisi.
Tapi kenyataannya nggak gitu.
Selama 3 tahun ini kami.
Konsisten di media sosial.
Yang memang menurut kami lebih terukur ya.
Tapi baliho juga banyak Mbak PSI sejak setahun yang lalu misalnya.
Baru-baru ini aja.
Setelah kita selesai perekrutan seleksi tahap gelombang pertama.
Sebelumnya nggak ada?
Kita banyak di media sosial.
Kalau video memang banyak.
Gerak dari sosmed ya?
Bergerak di media sosial.
Nah, isu-isu ini ya kami cukup maklum dan sudah kami antisipasi.
Kenapa isu itu bisa ada, Mbak Grace, Karena pasti.
Banyak orang yang nggak nyaman dengan apa yang PSI lakukan.
Dengan pembaruan yang kita lakukan.
Dengan perekrutan yang kita buat.
Selama ini masyarakat nggak pernah terpikir bahkan bahwa mekanisme perekrutan yang profesional itu mungkin dilakukan.
karena nggak ada partai yang melakukan itu
Ketika PSI melakukan, tentu ini membuat sejumlah pihak nggak nyaman.
Karena masyarakat, media akhirnya jadi tercerahkan.
Oh, ternyata bisa ya perekrutan itu dilakukan.
Kenapa yang lain tidak melakukan?
Nah, terkait dengan isu, saya nggak tahu dari mana sumbernya.
Tetapi PSI siap untuk melaporkan kepada KPU.
Jika sudah sampai pada tahapan itu ya, kita harus melaporkan, kita akan serahkan.
Bahwa partai membutuhkan dana, saya pikir iya.
Dan dari awal kita melakukan fundraising. Gitu.
Seperti apa bentuk fundraising yang?
Racingnya masih tradisional di awal-awal ya.
Ketika bahkan hanya PSI hanya berupa gagasan.
Belum punya tiket pemilu.
Isinya anak-anak muda doang.
Coba Reinhard aja bayangkan.
Orang yang mau menyumbang atau mau berkontribusi dengan PSI hanya berupa gagasan.
Gaya berpolitiknya lain daripada yang lain.
Ketika itu yang kami temukan justru kebanyakan orang pesimis.
Sedikit sekali orang yang mau membantu PSI ketika kami berada di tahap awal pendirian.
Kemudian ada satu dua orang, salah satunya ketua Dewan Pembina kami, Bang Jeffrey.
Yang merupakan mantan narasumber saya ya.
Saya kenal beliau sudah 13 tahun yang lalu.
Dan kita punya komunikasi yang baik.
Salah satunya yang percaya kepada kita, Bang Jeffrey.
Ketika itu Bang Jeffrey coba bantu mengkomunikasikan kepada teman-temannya.
Tapi itu pun tidak, bantuan tidak serta-merta datang ya?
Saya harus ketemu, presentasi gagasannya apa sih?
Gimana caranya nanti kalian akan mau memperjuangkan ini?
Memang idenya bagus.
Jadi bukan karena disawer uang begitu semerta-merta karena tidak ada gerakan.
Di saat PSI belum punya kursi di parlemen.
Bahkan hanya berupa gagasan.
Lalu ada orang yang nyawer.
Sekarang aja nih kami sudah punya tiket pemilu.
Fundraising aja ini masih luar biasa, kita berjuang betul gitu.
Gak gampang meyakinkan orang.
Padahal kami sudah punya tiket pemilu nih.
Lebih banyak orang yang oke, saya support ya.
Tapi ntar saya yakinkan teman-teman saya dan sebagainya.
Ketimbang memberikan bantuan gitu ya.
Ini sekarang susah.
Apalagi yang ketika kita masih berupa gagasan.
Jadi menurut saya sih itu secara logika aja bisa kita pikir.
Nggak match dengan logika.
Dan itu juga sudah diantisipasi oleh PSI bahwa akan ada sejumlah serangan.
Serangan lah ya. Pasti banyak yang nggak nyaman.
Tapi kita buktikan bahwa kita sekarang ini sedang membuat mekanisme, Reinhard.
Bahwa siapa pun ketua umumnya, siapa pun sekjennya, siapa pun donaturnya, siapa pun pembinanya.
Tidak bisa intervensi.
Dalam proses perekrutan yang kita buat.
Di mana setiap orang yang mendaftar menjadi kandidat calon legislatif.
Harus melalui seleksi kompetensi dengan juri-juri independen.
Dan juri-juri independen ini mempertaruhkan kredibilitasnya.
Ketika mereka meluluskan atau tidak meluluskan orang.
Itu ada nama-nama Mahfud MD, Mari Elka yang kemarin juga di.
Dan tidak berhenti sampai di situ.
Tapi proses ini kita siarkan di media sosial.
Jadi di situ kita sedang membangun sistem.
Nanti ketua umum setelah saya atau sekjen setelah Brotoni.
Atau siapa pun yang nanti ada di dalam kepengurusan PSI.
Tidak bisa intervensi merusak ini.
karena sudah ada sistem di dalamnya
karena kita bangun sistem
Bagaimana kemudian target PSI di pemilu 2019?
Tentu kan ada targetnya.
Apalagi kemudian juga PSI sudah mendukung Presiden Jokowi untuk running kembali gitu ya.
maju kembali di tahun dua ribu sembilan belas
Nanti akan dijawab.
Mbak Grace, kami harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Prime News Special Interview.
Lihat merebaknya hoax ini, maraknya hoax adalah karena oposisi tidak kredibel.
Oposisi harusnya tidak hanya sekedar semua kebijakan.
tidak hanya sekedar semua kebenaran

Karena harus.
Sebagai sebuah partai baru yang belum memiliki suara di parlemen,
PSI juga sudah mulai mendukung sejumlah kepala daerah.
Dan juga bahkan sampai Pilpres 2019 sudah menyatakan dukungan terhadap Presiden Jokowi.
Kita akan bahas bersama dengan Mbak Grace Natali.
Mbak Grace.
psi partai yang baru
Partai baru tapi kemudian sudah mulai banyak bergerak untuk mendukung calon-calon populer ya.
Tokoh-tokoh populer lah begitu di pilkada serentak.
Dan juga mendukung Presiden Joko Widodo.
Kenapa kemudian PSI mendekatkan diri untuk kemudian bisa mendukung Pak Jokowi maju kembali di 2019?
PSI sudah mendukung Pak Jokowi sejak setahun yang lalu.
Bisa dicek sekitar bulan April seperti waktu kita ketemu beliau pertama kali.
Dan kita sudah menyatakan dukungan karena kita melihat Pak Jokowi serius membangun infrastruktur.
Ini butuh komitmen dan keberanian ya.
Belum melihat calon yang lain udah mendukung Pak Jokowi, Mbak Grace?
Sudah kelihatan namanya tokoh-tokoh nasional itu kan nggak banyak, ya kan?
Jadi kurang lebih namanya sudah kelihatan lah ya.
Bursa nama itu sudah nggak jauh-jauh dari itulah.
Kita melihat Pak Jokowi kinerjanya masih baik.
Paling baik daripada calon-calon lain yang ada.
Di mana perlu keberanian.
Karena infrastruktur ini proyek yang membutuhkan biaya besar.
Dan hasilnya tidak bisa dilihat dalam sekejap.
Jauh lebih gampang memberikan bantuan tunai kepada masyarakat.
Kalau bangun jembatan, bangun jalan, bangun apa nih, listrik dan sebagainya, pembangkit.
Itu kan perlu waktu yang lama.
Tetapi ketika sudah jadi akan punya multiplier effect dan pasti akan meningkatkan ekonomi.
Efek jangka panjang ya.
Efek jangka panjang yang akan menjangkau lebih banyak orang.
Dan akan punya efek multiplier yang lebih besar.
Ketimbang hanya memberikan bantuan tunai.
Jadi ini problem yang serius.
Karena jangankan kita bicara di luar Pulau Jawa.
Di Jawa saja masih banyak sekali tempat-tempat yang jalanannya buruk.
Apalagi kita bicara di luar Jawa.
Jadi Pak Jokowi serius membangun infrastruktur.
Kita melihat ini harus dilanjutkan.
Baru kita bisa melihat hasilnya.
Kalau nggak, proyek-proyek di tengah jalan itu nanti akhirnya tidak membawa manfaat bagi siapa pun juga.
Jadi kita support Pak Jokowi.
Udah sejak setahun yang lalu.
Kami pun aktif memproduksi materi-materi.
Untuk meng-counter berbagai hoax-hoax yang diluncurkan oleh pihak-pihak oposisi yang nggak suka dengan Pak Jokowi.
Dan mencoba mendelegitimasi beliau dengan berbagai cara.
Misalnya proyek infrastruktur.
Ini penting kan?
Dan porsi hutangnya pun masih terjaga.
Sesuai dengan kesepakatan atau ketentuan pemerintah.
Tetapi yang dibangun narasinya adalah.
Memang rakyat bisa makan beton.
Kayak gitu kan.
Jadi ini kan tidak logis sebenarnya.
Itu akhirnya kemudian PSI mulai kemudian membantu untuk.
Agar kita bisa mencerdaskan masyarakat.
Bukan meng counter hoax dengan hoax.
Tapi meng counter hoax dengan materi-materi edukasi.
Yang tentu nggak gampang.
Kita mesti bikin materi yang berat dalam hanya durasi 1 menit misalnya.
Beberapa waktu yang lalu PSI sempat bertemu dengan presiden di istana.
Sehingga kemudian menimbulkan banyak sekali.
Ada adalah kritikan begitu kan.
Dari sejumlah pihak.
Apa sebenarnya isi pertemuan itu sih, Mbak Grace?
Sehingga kemudian menurut Anda.
ada tidak yang salah dengan pertemuan itu
Sampai kok heboh sekali.
Ya, itu dia.
Kenapa heboh sekali?
Padahal yang ketemu dengan presiden tuh banyak.
Kita bicara tentang berbagai hal.
Terkait dengan kualitas demokrasi Indonesia.
Antara lain itu.
Yang meresahkan buat kami.
Karena kualitas demokrasi Indonesia makin turun.
Padahal sebelumnya demokrasi di Indonesia.
Dengan negara-negara yang demokrasinya lebih mapan.
Dan itu sebuah kebanggaan.
Indonesia sebagai satu-satunya negara di Asia Tenggara.
Dan satu-satunya negara dengan penduduk muslim terbanyak di dunia.
Yang mencapai level itu.
Kualitas demokrasi Indonesia melorot.
Menjelang pemilu yang tinggal 1 tahun lagi.
Ini makin marak.
Jadi bukan konsolidasi politik gitu?
Dalam frame itu tadi ya.
Tetapi kalau kita bicara tentang mengatur.
Misalkan budget, strategi dan sebagainya.
Enggak lah gitu.
PSI ini baru pertama kali ikut pemilu.
Kalaupun mau diajak berstrategi.
Bukan kita rasanya ya.
Tetapi kami menyatakan dukungan kepada Pak Jokowi.
Kita sampaikan bahwa kita juga melakukan sesuai dengan porsi kami.
Menjelaskan kebijakan Pak Jokowi dan sebagainya.
Dan kami minta agar.
Ini serius gitu.
Karena bukan Pak Jokowi saja yang terkena hoax.
Sejumlah kepala daerah yang kami temui.
Yang punya kinerja baik.
Yang kita juga telah memberikan dukungan.
Itu mengeluhkan hal yang sama.
Kalau mereka bukan dari agama yang bukan mayoritas.
Jadi sesama peserta gitu.
Di dalam pilkada agamanya sama.
Yang keluar isu-isu.
Ya nggak ada dasarnya juga.
Jadi hoax ini benar-benar merugikan masyarakat.
Karena kita jadi tidak clear.
ketika kita mau menentukan siapa
jadi menurunkan kuantas demokrasi yang kemudian dibahas
Kalau kemudian kerjaan orang itu programnya nggak dilihat.
Tapi mereka jadi rusak gara-gara hoax yang disebarluaskan.
Dan orang pikir itu benar.
Padahal tidak demikian.
Akhirnya kita tidak memilih pemimpin berdasarkan programnya.
Tapi kemakan hoax.
Memilih untuk mendukung Presiden Jokowi.
Sebagai satu partai baru.
Kemudian saya ingin tanya Mbak Grace.
Bagaimana saat ini hubungan komunikasi politik antar partai?
Antara PSI dengan misalnya partai partai oposisi.
PKS dan lain sebagainya.
Ini kan kemudian.
Yang kita tangkap sepertinya PSI juga bermusuhan dengan partai-partai oposisi begitu.
Karena juga Bang Fadlizon.
Terakhir mau melaporkan sekjen Anda.
Nah ini bagaimana sebenarnya?
Hubungan antara PSI dengan partai-partai lain.
Terlalu dini tidak, Mbak?
Kalau memang sudah ada permusuhan di awal.
Kita lagi-lagi kita nggak bermusuhan ya.
Ini kan kita ada di era yang bebas menyatakan pendapat.
Dan kalau memang.
Ada hal-hal yang menurut kami tidak semestinya begitu.
Ada cara lain untuk melakukan.
Peran sebagai oposisi misalnya kami utarakan.
Yang diutarakan oleh Sekjen kami.
Di dalam sebuah forum di televisi swasta.
Waktu itu adalah sebuah tesis.
Bagaimana kita melihat merebaknya hoax ini?
Maraknya hoax adalah karena oposisi tidak kredibel.
Oposisi harusnya tidak hanya sekedar semua kebijakan pemerintah itu di counter.
Semua salah gitu.
Tapi kalau salah karena harus jelas dong alasannya.
Jadi berkualitas gitu.
Menjadi oposisi yang berkualitas.
Kalau oposisinya tidak berkualitas.
Akhirnya yang dikeluarkan adalah hal-hal yang tidak berdasarkan fakta gitu.
Hal-hal yang sifatnya framing gitu.
Dan ini merugikan.
Karena banyak sekali warga kita, masyarakat kita.
Yang misalnya tidak punya jalur informasi yang luas gitu.
Atau tidak punya kemampuan intelektual yang setara semuanya.
Masih sangat beragam.
Dan kalau informasi ini keluar gitu.
Dari seorang pimpinan DPR.
Yang harusnya punya kadar bisa dipercaya yang lebih tinggi.
Dan ditelan oleh masyarakat bulat-bulat.
Ini bisa mendelegitimasi tanpa dasar fakta yang jelas.
Inilah yang kita kritik.
Jadi bukan personal dalam arti apa ya, baper.
Ya bahasanya anak sekarang.
Tapi lebih kepada memang hal-hal yang menurut kita salah.
Dan harusnya tidak demikian.
Dan kami pun mengkritik dengan bukti.
Tapi sekarang bagaimana?
Komunikasi antar kedua partai ini?
katakanlah dengan partai partai yang lain lah
Misalnya dengan partai oposisi.
Terbangun tidak sih, Mbak?
Yang dimaksud seperti apa komunikasinya?
Terbangun dalam arti seperti PSI dengan partai partai pemerintah.
Misalnya dengan PDIP dan lain sebagainya.
Sama tidak tendensinya antar kedua partai?
Antar PSI dengan oposisi.
Dengan PSI, dengan partai pemerintah.
Ya, untuk semuanya kita tetap punya komunikasi yang baik.
Kadang-kadang kan apa yang debat singkat di televisi.
Kan nggak selalu setiap kali bertemu seperti itu.
Dan kita siap kok untuk diajak berdebat secara substansi begitu ya di forum mana pun gitu kan.
Jadi komunikasinya oke-oke aja.
Kalau ketemu nggak berarti buang muka gitu ya.
Tetap punya komunikasi yang baik.
Sejauh mana komitmen PSI untuk melawan selain anti hoax?
ada head speech dan lain sebagainya
kadang kadang hoax dan head speech ini justru diguntungkan
Kadang-kadang hoax dan hate speech ini justru.

Digunakan untuk menaikkan elektabilitas partai, tokoh, dan lain sebagainya.
Bagaimana komitmen PSI untuk itu?
Kami punya tim media sosial.
Kami tidak punya cyber army.
Dan kita tetap konsisten untuk meng-create konten-konten yang positif.
Publik capek juga kalau energinya atau auranya negatif gitu.
Jadi kita mau edukasi publik.
Kalau publik udah pusing begitu ngelihatnya gimana mereka mau kenal sama kita.
Turut serta dalam perjuangan ini.
Sementara kita ingin mengubah wajah politik.
Bahwa politik itu nggak selalu jahat, nggak selalu.
Negatif gitu. Politik bisa jadi kreatif.
Politik itu bisa mendatangkan.
Kebaikan buat banyak orang seperti yang kita lihat.
Misalnya saya kemarin nih sama Samara baru aja.
Awal Februari ke Bantaeng. Bagaimana
Politik itu bisa merubah orang yang hidupnya.
Tadinya terbelakang menjadi.
Angka perceraian turun, angka
Kematian ibu dan bayi turun, itu kan semuanya.
Pekerjaan politik juga. Jadi kita
Pengen memperlihatkan kepada masyarakat wajah lain.
Daripada politik, tergantung siapa yang.
Memakai tergantung siapa orang-orang yang berada.
Di kursi-kursi parlemen dan jabatan publik.
Baik, Bang Grace, terakhir, target.
PSI 2019 berapa kursi?
Menang pemilu. Realistis target itu, Mbak Grace?
Karena apa yang PSI lakukan saat ini tidak ada.
Satu partai pun yang melakukan.
Seleksi yang kami lakukan.
Kemudian teknologi informasi untuk
Mengawasi pekerjaan anggota dewan.
Di mana setiap anggota dewan harus
Mempertanggungjawabkan per individu ya.
Bukan per komisi atau per fraksi.
Per individu mempertanggungjawabkan.
Kinerja mereka per hari.
Kemudian masyarakat bisa komunikasi.
Interaktif dan bisa memberikan nilai.
Kepada anggota dewan, kalau nilainya buruk kita recall gitu.
Sedang dibangun aplikasinya.
Saya kemarin ini baru dari Papua sampai dengan
Merauke, Manokwari, Jayapura.
Itu internet bagus di situ.
Jadi kalau dulu orang bilang harus.
Naik pohon baru dapat.
Signal. Saya tidak mengalami itu di situ kemarin. Menang pemilu, Iya. Gitu.
Jadi apa yang kita mau buat.
Ini bisa diterapkan sampai dengan Papua.
Dan di tengah kebencian publik.
Terhadap politik di tengah.
Ketidakpercayaan publik terhadap
Partai politik dan DPR. PSI.
Menyajikan hal yang benar-benar berbeda.
Jadi kami percaya.
Kalau publik tahu apa yang dilakukan PSI.
Berarti kalau targetnya menang pemilu.
Berarti angkanya sekitar 20% begitu ya?
Oke, kita akan tunggu nanti seperti apa.
Kita akan tunggu nanti seperti apa.
Tahun politik pertama untuk PSI.
Terima kasih Grace Natali, Ketua Umum PSI.
Dan demikian wawancara saya.
Dengan Ketua Umum PSI, Grace Natali.
Saya Rehan Sirait, terima kasih. Selamat malam.